PR menjadi sasaran amuk warga di seputar Jalan Kelurahan Beru, Kabupaten Blitar, Jawa Timur.
Warga geram atas perbuatan PR yang menyiramkan minyak panas ke tubuh wanita pedagang makanan.
Dan mengenai putrinya yang berusia 6 tahun.
Kasi Humas Polres Blitar Ibtu Udiono menjelaskan.
Peristiwa itu bermula saat tersangka hendak meminjam sepeda motor milik korban.
Setelah mendapat kunci motor, PR justru mendekat ke arah wajan panas.
Dan menyiramkan minyak ke arah korban dan anaknya.
Kedua korban yang menderita luka bakar kemudian dilarikan ke rumah sakit untuk dirawat.
Di Medan, Sumatera Utara, seorang gadis berusia 15 tahun tewas dengan luka bakar.
Setelah diduga disiram air keras.
Ditemui di kediamannya, Nani ibu korban Senin siang mengatakan.
Pada Sabtu malam putrinya pergi bersama teman prianya berinisial PN dengan mengendarai sepeda motor.
Pada tengah malam, korban diantar kembali oleh PN dalam kondisi sekarat.
Saat itu PN mengaku.
Keduanya disiram air keras oleh seorang tak dikenal.
Korban sempat dilarikan ke rumah sakit tetapi nyawanya tidak tertolong.
Kasus ini kini ditangani Polsek Delitua.
Mengaku mendapatkan bisikan gaib seorang petani warga desa Tambak Rejo, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
Diduga membunuh tetangganya.
Tersangka berinisial BD 35 tahun diduga memukuli korban saat tidur menggunakan balok kayu pada Sabtu pekan lalu.
Warga sekitar pun geger.
Sedangkan tersangka dengan tenang pulang ke rumah.
Dalam rilis Senin pagi, aparat Polres Tuban menyatakan akan memeriksa kondisi kejiwaan tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.